Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin usul agar angpau yang biasa diberikan pada perayaan Imlek dikirim lewat teknologi digital.
Angpau juga bisa dikirim menggunakan jasa ojek online sehingga tidak perlu tatap muka.
Pernyataan ini disampaikan Menteri Budi Gunadi dalam konferensi pers virtual di kantor Presiden Jakarta Kamis siang. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Sementara itu, event-event yang dirayakan seperti barongsai kini diimbau untuk ditampilkan melalui YouTube.
Hal ini semata-mata untuk menekan laju penularan COVID-19 yang masih terus tinggi.
Cara-cara ini menurutnya menarik dan tak mengesampingkan arti dan perayaan Imlek tersendiri.
Cara baru Imlek bagus juga kalau kita lakukannya dengan transfer.
Malah bisa lebih banyak itu Bapak Ibu.
Kalau masih merasa pengen amplop merahnya dikirimkan juga ke anak, cucu, saudara, teman-teman.
Sekaligus cara baru ini bisa menyejahterakan.
Barongsai pun bisa juga ditampilkan di YouTube. Ya.
Malah kita juga bisa mengadakan lomba barongsai mana yang paling bagus sekalian di YouTube.
Pemerintah melalui Menteri Agama juga meminta umat Konghucu merayakan Imlek secara sederhana.
Menteri Agama Yakut juga akan berkoordinasi dengan tokoh Tionghoa.
Agar perayaan dapat dilakukan secara virtual.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.